Sin, lo ikut kan?
nah kejadiannya mau ke mana
Terus gue sama siapa?
Bukan ngebelain Angel, tapi dia tuh ngebelain kelasnya.
Dan wajar lah, kayak misalnya nih kelas kita tanding, pasti kita ngebelain kelas kita dong.
Itu harusnya ada di pihak kita dong, Re.
Nih gue kasih tau sama lo ya.
Gak semua orang bisa ngeliat kejadian itu dengan tatapan yang sama.
Lo bisa nyikapin ini semua dengan tenang.
Karena gue tau lo tuh orangnya bijak.
Lo tau sendiri, Meli.
Dia ngapain aja nggak bisa tenang.
Ya apalagi kena kasus kayak gini.
Makin kayak cacing kepanasan dia.
Nah, sekarang dia tuh lagi emosi banget.
Jadi ada baiknya kalau lo tuh gak ngebantah dia dulu.
Pokoknya lo nurut dulu sama Meli, nanti pelan-pelan lo masukin apa yang menurut lo bener.
Ya, bener juga sih.
Kayaknya lo agak-agak berubah ya sekarang ya.
Kayak lebih dewasa dan bijak dikit.
Ya, mau gimana?
Sebenernya gue juga jealous keles sama si Mita deket-deket mulu sama Haikal.
Cuma kalau gue cemburu atau marah yang membabi buta gitu kan takutnya Haikal ilfil sama gue.
Tahu sendiri perjuangan gue dapetin Haikal susah banget.
Jadi mesti dijaga.
Iya sih, gue juga sama.
Cocok lah kalau kayak gitu.
Cie, udah kayak mamanya Boy.
Coba biar ada dikit ya.
Sorry ya, bukannya tadi tuh gue gak mau dengerin lo atau gue gak mau ngebela lo.
Tadi tuh gue cuma gak mau terlalu kelihatan aja awalannya.
Tapi setelah gue pikir-pikir, omongan lo tuh bener kok.
Kita tuh bisa menang kalau bukan gara-gara Angel dan CS-CS-nya curang.
Nah, itu lu sadar, lo baru tahu apa?
Tadi tuh gue bukannya gak sadar, cuma gue emang sengaja gak mau nunjukin depan mereka.
Karena kan emang keinginan mereka supaya kita tuh berantem, marahan.
Otomatis mereka di belakang kita tepuk tangan dong.
Ya yaudah deh, sekarang gimana dong?
Mendingan sekarang kita ke kantin aja.
Yuk.
Cowok-cowok kelas kita kan malu.
Ya abis kita lagi bete sih.
Kita waktu tanding malah dicurangin sama kelas sebelah.
Sorry ya, udah bikin kalian kecewa.
Santai aja kali.
Terus kalian menang gak?
Bagus deh kalau gitu.
Seenggaknya kita punya sesuatu kan yang bisa dibanggain di kelas kita.
Yaudah, kalau gitu mendingan sekarang kita dukung kelas kita yuk.
Ngapain kita di kelas terus kan?
kenapa kita udah kelas
Nggak ada sih?
Gue kan.
Ya ampun, Rev. Lu gak mau nonton mending nih.
Yaudah, yaudah. Kalau gitu gue ke sana sekarang ya.
Gitu dong. Yaudah, sampai ketemu di
Oke. Mel, kayaknya.
Mereka itu musuh kita, Re.
Enggak, Megan, gue tuh bukannya mau nontonin kelasnya Angel.
Gue tuh mau ngeliatin Boy main, udah itu doang.
Itu sama aja keles.
Artinya lo tuh ngeliatin kelasnya Angel yang udah nyurangin kita.
Terserah ya lo mau mikir kayak gimana.
Tapi yang pasti, Haikal kan juga tanding, Ian juga.
Lo gak mau dukung mereka gitu?
Gue sih udah gak peduli ya, soalnya kan gue sama Ian udah putus.
Udahlah, yang pasti gue tetap mau ke lapangan.
Aja.

Sorry, gue terlalu seneng. Good luck ya.
Makasih ya.

Nih, lu tuh acting atau mupeng sih?
Jangan-jangan lo suka ya beneran sama Haikal.
Lo liat sendiri kan, Re?
Gimana Meli gak bete coba sama mereka?
Udah biarin aja deh.
Aduh, gue gak nyadar nih.
Cuek aja, keles.
Caper banget jadi cewek.
Iya tuh, jadi cewek jangan murahan kali kan.
Lo gak bisa diem banget kayak cacing kepanasan tau gak?
terima kasih ya
Makasih ya. Oh iya, ini buat kamu. Kamu pasti kehausan. Ini minuman loh, seger.
Kayaknya seger banget nih minuman.
Sayang juga kalau nggak.
Semoga Bebep nggak lihat.
Makasih ya.
Tuh kan, Re.
Angel CS tuh mau jauhin kita dari cowok-cowok kita.
Coba.